Mahasiswa di Yogyakarta yang tergabung dalam Aliansi Rakyat Bergerak.
Turun ke jalan menuntut digagalkannya Omnibus Law.
Aksi bertajuk Rapat Akbar Parlemen Jalanan ini merupakan aksi Gejayan Memanggil 3.
Masa mahasiswa mulai datang ke pertigaan Kolombo sekitar jam 12 waktu Indonesia Barat.
Mereka berasal dari sejumlah kampus di Yogyakarta.
Menurut mereka, pembahasan Omnibus Law terkesan ditutup-tutupi oleh pemerintah dan DPR.
Tanpa melibatkan partisipasi publik.
Omnibus Law dianggap akan melemahkan hak-hak kelompok pekerja.
Selain menuntut digagalkannya Omnibus Law,
Aksi ini juga mengusung aksi menolak dan mendukung RUU lainnya.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Hendrawan Setiawan di sekitar lokasi aksi di pertigaan Kolombo, Yogyakarta.
Selamat siang, Hendrawan.
Hendrawan, jadi secara spesifik apa saja mungkin yang bisa dijelaskan oleh Anda?
Terkait dengan tuntutan-tuntutan terkait dengan Omnibus Law ini?
Ya Iqbal, saya tidak begitu mendengar suara Anda.
Namun yang pasti bahwa aksi yang dilakukan di pertigaan Kolombo ini.
Merupakan aksi yang ketiga yang dilakukan oleh Aliansi Rakyat Bergerak.
Yang bertajuk Gejayan Memanggil 3.
Ini adalah rapat akbar, rapat rakyat jalanan.
Yang dilakukan oleh mahasiswa lintas universitas.
Tidak hanya itu, tadi juga kami memantau ada sejumlah organisasi.
Atau LSM yang juga bergabung dalam aksi ini.
Selain itu kami juga mendapatkan informasi dari panitia.
Dan juga melihat bahwa beberapa seniman juga bergabung dalam aksi.
Yang dilakukan di pertigaan Kolombo ini.
Dalam tuntutannya mereka meminta agar Omnibus Law ini
Untuk dibatalkan atau digagalkan.
Kan ada 11 poin yang menjadi kajian dari Aliansi Rakyat Bergerak.
Namun yang mendapat
Garis merah adalah bahwa tentang hak-hak pekerja.
Di mana ketika Omnibus Law nanti ini disahkan,
Maka ini akan merugikan kalangan pekerja.
Misalnya hilangnya UMR, kemudian perhitungan gaji berdasar jam kerja.
Inilah yang kemudian dikhawatirkan akan justru memperburuk hak-hak pekerja di Indonesia.
Ini jugalah yang menjadi salah satu tuntutan agar Omnibus Law ini segera bisa dibatalkan.
Dan tidak berlanjut ke proses berikutnya.
Selain Omnibus Law, ada juga beberapa tuntutan lainnya yang dikaitkan dengan Omnibus Law.
Yaitu RUU Kefarmasian, RUU Perpajakan, dan juga RUU Keibukotaan.
Yang diharapkan juga oleh mahasiswa dalam Aliansi Rakyat Bergerak ini.
Juga dibatalkan oleh pemerintah dalam waktu yang secepat mungkin.
Rawan Setiawan melaporkan langsung dari Daerah Istimewa Yogyakarta. Terima kasih.